Oke, yang pertama, siapa yang tidak kenal sajian pencuci mulut yang tidak cuma manis, tapi juga lembut.
Nah, kreasi-kreasi puding viral berikut ini bisa jadi membawa pengalaman menikmati sajian puding naik kelas.
Puding zaman now bisa dibentuk jadi nasi tumpeng, jadi burger, hingga tampil jadi karya seni seperti lukisan bunga dan ikan koi berikut ini.
Suasana pesta atau syukuran biasanya langsung terasa saat melihat sajian tumpeng.
Apalagi lengkap dengan ayam goreng, udang, sambal goreng kentang, dan pete.
Dan tentu saja rupa-rupa lauk pauk yang biasa menemani hidangan nasi kuning berbentuk kerucut ini.
Tapi ini bukan sembarang tumpeng.
Alih-alih nasi dan lauk pauk, seluruhnya adalah puding.
Adalah Elsini, warga Depok, Jawa Barat yang muncul dengan kreasi puding tumpang yang satu ini.
Yang pertama dibuat tentu saja kerucut nasi tumpeng sebagai fokus utama.
Bahannya agar-agar, gula dan susu serta pewarna makanan.
Kesulitan itu adalah akurasi warna ya.
Jadi kan aku harus sebetulnya warnanya harus konsisten.
Tapi pada saat teknik penyampuran kadang-kadang itu yang harus butuh ketelitian banget gitu pada saat menyampur warna.
Karena dapat kuning seperti tumpeng itu bukan hanya mengandalkan satu warna kuning.
Tapi bisa sampai 2 atau 3 jenis warna kuning gitu.
Setelah puding kerucut nasi mengeras, barulah siapkan aneka lauk pendukungnya.
Puding ayam dan udang yang juga hasil cetakan kemudian dipoles dengan pewarna.
Agar tampil serupa hidangan aslinya.
Barulah aneka puding berbentuk lauk peneman tumpeng disusun membentuk sajian yang sangat mirip dengan paket tumpeng. Kalau kilonya berapa?
Berawal dari hobi memasak dan meneruskan resep ibu tercinta.
Elsini juga mengembangkan puding-puding berbentuk unik.
Seperti bentuk burger yang satu ini.
Sedikitnya 100 potong puding kreasi ukuran kecil dan 5-10 puding replika seperti tumpeng dan burger ia buat setiap hari.
Iya, Mas, iya. Pemesannya mulai dari perseorangan sampai perusahaan.
Kalau inspirasinya bisa datang dari mana aja sih?
Kebetulan kan kalau saya emang lebih banyak replika makanan.
Jadi pada saat makan, contohnya burger itu kan anak saya suka banget burger.
Jadi minta dibikinin, ya udah bikin aja deh gitu.
Terus waktu itu mau perayaan Imlek.
Oh, menunya apa tuh Chinese food.
Bikinlah sapi lada hitam, ada mie goreng, ada sapo tahu.
Seafood kayak gitu-gitu.
Selain puding replika burger hingga tumpeng, puding bertema Halloween dan gambar wajah.
Kini juga banyak dicari konsumen setia El Sini.
Untuk kreasi puding uniknya, Elsini mematok harga mulai dari Rp35.000 sampai Rp900.000.
Dan siapa sangka, dengan promosi yang sebagian besar dilakukan lewat media sosial,
Elsini mengakui bisnis semacam ini bisa mendatangkan keuntungan antara
Hingga 10 juta rupiah per bulannya.
Tak cuma kreasi puding replika, kreasi puding bergaya natural juga masih dapat tempat di hati masyarakat.
Apalagi jika tampilannya seperti kari.
Seni seperti ini.
karya seni seperti ini
karya seni seperti ini
Ya.
Dari bahan dasar jelly, agar-agar, susu dan pewarna makanan, Tendi Herlindra.
Hadir dengan karya hidangan penutup dengan tampilan tak ubahnya karya seni naturalis.
Layaknya melukis di atas kanvas, Tendi menyuntikkan agar-agar berwarna ke dalam adonan jelly polos.
Membentuk lapisan kelopak daun dan bunga yang seolah terperangkap di dalam lapisan puding sebening kaca.
membentuk lapisan kelopak daun dan bunga yang seolah terperangkap di dalam lapisan puding sebening kaca
Kreasi dan inovasi.
Hobi memelihara ikan hias koi yang kemudian memunculkan ide membuat puding.
Ikan koi. Koi itu kan asalnya memang dari Jepang sana.
Ada beberapa macam, ada yang model seperti namanya Kohaku, Sanke, Soa.
Terus ada yang warna kuning namanya Yamabuki Ogo.
Dan itu saya praktekkan benar-benar di puding ini gitu loh.
Jadi kenapa kok istilahnya orang yang juga mengerti seni mengenai piara ikan koi.
Itu mereka juga tahu kalau ikan saya ini nggak asal buat.
Selain inovasi, Tendi juga memanfaatkan media sosial seperti Instagram.
Untuk memperkenalkan puding kreasinya ke warganet.
Terbukti selain ribuan pengikut di Instagram,
Ia pun mengaku kerap mendapatkan pesanan hingga pelanggan setia dari akun media sosial.
Saya bersyukur hidup di dunia yang pada saat ini sudah ada media sosial.
Saya nggak bisa bayangin kalau seandainya nggak ada media sosial.
Mungkin nggak ada yang kenal.
Buding saya.
Tapi karena ada media sosial, khususnya dulu saya awal-awal tuh FB.
Terus ada Instagram.
Dan kebetulan Instagram saya ini yang paling banyak dilihat orang.
Instagram saya memang nggak terlalu banyak followernya.
Ya berapa ribu sekian lah.
Cuman saya nggak beli follower.
Jadi betul-betul murni pembeli.
Nah, dari situ kalau saya ditanya.
Faktor promosi apa yang paling bagus saat ini itu adalah media sosial.
Insting Tendi memanfaatkan perkembangan media sosial terbukti tepat.
Tak cuma mencuri hati netizen pecinta kuliner.
Racikan pas antara kreativitas dan pemanfaatan media sosial.
Membuat karya-karya puding kreasinya semakin mudah diterima masyarakat.
Manggar Fatani, Jakarta.